Mengatakan kalau firasat saya itu ada benarnya.
Karena sebelum terjadi pembunuhan.
Kamal telah bercerita kepada saya.
Tentang anak-anak iblis yang misterius itu.
Apakah anak-anak iblis itu yang melakukan pembunuhan, Pak Kiai?
Saya tidak berani mendahului Allah untuk mengatakan iya.
Tapi apakah benar anak-anak iblis itu?
Akan terus dan terus melakukan pembunuhan.
Itulah yang belum saya ketahui.
Kamu di sini saja, sebentar saya kembali.
Kamu tunggu ya sebentar.
Siapa yang membunuh?
Siapa yang telah membunuhmu?
Nini.
Ah!
Kelihatannya lukanya bukan luka biasa, Pak Lurah.
Kematiannya sangat mencurigakan.
Jadi luka di lehernya itu bekas gigitan makhluk halus, begitu?
Perasaan saya mengatakan begitu.
Inilah akibatnya kalau mendahului kehendak Allah.
Saya jadi nggak mengerti arah pembicaraan Kiai.
Pak Lurah tahu sendiri kan, kuburan-kuburan kecil yang ada di belakang itu.
Pak Kiai, kalau bicara seperti kamu diputar aja.
Maksud Pak Kiai apa sih kuburan kecil itu?
Di sana telah dikuburkan janin-janin yang tidak berdosa.
Yang digugurkan oleh dukun beranak ini.
Dukun beranak ini adalah pembunuh.
Dan banyak warga kita yang datang kemari untuk menggugurkan kandungannya.
Kalian pernah didatangi oleh makhluk-makhluk iblis itu kan?
Naluri saya mengatakan.
Makhluk-makhluk itu ada hubungannya dengan kuburan di belakang itu.
Dan dukun beranak ini.
Atau mungkin juga ada hubungannya dengan kalian.
Jangan tuduh sembarangan, Pak Kiai.
Saya tidak menuduh.
Cuma naluri saya mengatakan begitu.
Tapi perkataan Pak Kiai itu seakan-akan menuduh kami berdua.
Jangan punya prasangka buruk dulu.
Maksud Pak Kiai itu baik.
Kalau kamu merasa begitu.
Saya ingin bicara sama kamu.
Ya sudah, bicara saja.
Di sini tidak ada siapa-siapa.
Ayah dan ibu sedang pergi keluar.
Rat, kemarin dulu kamu bilang kamu hamil.
Mana bayi yang kamu kandung itu?
Memangnya pengangguran seperti Mas.
Sanggup membiayai hidup bayi?
Kamu kemanakan bayi itu?
Kamu gugurkan ya?
Kenapa kamu gugurkan?
Aku belum siap punya anak.
Kok kamu tega sekali membunuh anakmu sendiri?
Sudah, saya tidak mau membicarakan ini lagi.
Tunggu, Rat. Tunggu.
Mau apa lagi sih, Mas?
Dukun beranak yang menggugurkan kandunganmu itu.
Sekarang sudah meninggal.
Terus hubungannya denganku apa?
Menurut perkiraan Kiai Sanusi,
Dia dibunuh oleh roh janin-janin yang ia gugurkan.
Dan anak-anak cebol yang mendatangi kita itu.
Kemungkinan berasal dari janin-janin itu.
Jangan bercanda kamu, Mas.
Saya tidak bercanda.
Saya tidak percaya.
Saya berani mengatakan.
Kalau firasat saya itu ada benarnya.
Karena sebelum terjadi pembunuhan.
Kamal telah bercerita kepada saya.
Tentang anak-anak iblis yang misterius itu.
Apakah anak-anak iblis itu yang melakukan pembunuhan, Pak Kiai?
Saya tidak berani mendahului Allah untuk mengatakan iya.
Apakah benar anak-anak iblis itu akan terus dan terus melakukan pembunuhan?
Itulah yang belum saya ketahui.
Apakah anak-anak iblis itu akan membunuh ibu-ibunya yang telah menggugurkan kandungannya?
Semakin banyak korban berjatuhan, Pak Kiai.
Karena banyak janin-janin yang digugurkan.
Jangan berprasangka buruk dulu.
Apa yang harus kita lakukan?
Untuk mencegah pembunuhan itu, Pak Kiai.
Menghadapi masalah sepelik ini.
Tidak semudah membalikan telapak tangan.
Marilah kita berpasrah diri pada Allah.
Agar mendapatkan jalan keluar yang terbaik.
Di mana kita bisa menemukan anak-anak setan itu, Pak Kiai?
Ya sudah, Pak Lurah.
Saya sudah ditunggu anak-anak di musola.
Kampung kita ini.
Sudah mulai tidak aman lagi.
Makanya daripada kita tiduran di pos.
Mendingan kita keliling ronda.
Ini semua gara-gara dukun beranak itu.
Kamu kita kagak aman.
Kita berdoa saja.
Tidak terjadi lagi pembunuhan di kampung kita ini.
Kita semua berharap demikian.
Pak Kesnos itu mengada-ngada saja.
Janin sudah dikubur.
Bisa bangkit kembali.
Dan tumbuh menjadi anak cebol.
Kiai Sanusi itu benar, Mas.
Kan keajaiban Allah.
Tidak pernah ada yang bisa berduga-duga.
Ah, itu mustahil.
Memangnya kita ini hidup di zaman para nabi-nabi?
Mas, jangan bicara sembarangan.
Dulu aku nggak pernah menggugurin janin ini.
Tapi Mas yang memaksa dan mengancamku.
Bikin otak saya jadi mumet saja.
Bukan membela saya.
Malah menekan pikiran saya.
Aku kan cuma mau ngingetin Mas.
Karena aku nggak akan pernah mau mengulangi perbuatan terkutuk itu lagi.
Saya pikir saya datang kemari membuat pikiran saya jadi tenang.
Nggak taunya malah tambah kacau dan mumet.
Kok gitu aja tersinggung sih, Mas?
Udah minum dulu tehnya.
Dasar laki-laki egois.
Mau menang sendiri.
belung aku ya
Saya bukan ayahmu.
Pergi!
saya bukan ayahmu
Saya bukan ayahmu.
Pergi kalian! Saya bukan ayahmu! Pergi!
Saya sudah bilang, saya bukan ayahmu. Pergi! Pergi! Pergi! Brengsek!